Permukaan air di Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat melonjak 150 cm atau naik ke level siaga 3 Kamis dini hari tadi.
Volume air yang mengalir ke ibu kota mencapai 300 ribu liter air per detiknya.
Permukaan Sungai Ciliwung meluap setelah kawasan hulu di Puncak Bogor, Jawa Barat diguyur hujan deras yang merata sepanjang Rabu malam.
Debit air dua anak hulu sungai Ciesek dan Cidepit di kawasan Puncak juga mengalami lonjakan.
Warga bantaran Sungai Ciliwung diminta untuk waspada lantaran banjir kiriman yang diperkirakan akan terjadi pada siang hari ini.
Ini sedikitnya ada 300 ribu liter air per detiknya yang mengalir deras dalam 12 jam ke depan.
Dan setelah bertahan selama lebih dari 1 jam, status siaga 3 di Bendung Katulampa sudah diturunkan sekarang.
Ketinggian permukaan air berkurang menjadi 80 cm atau siaga 4.
Sementara itu pantauan cuaca di kawasan puncak masih diselimuti mendung.
Tapi harus bersiaga.
Karena di sana ketinggian airnya berkurang, ada kemungkinan besar itu mengalir ke Jakarta. Betul.